Kuliner yang pertama, saya mau makan salah satu bubur paling terkenal di Jakarta. Ini bubur
Landmark Cirebon. Satu ya, Beh? Satu siap. Lengkap, komplit. Siap. Pedas? Boleh, boleh, boleh. Nah, ini yang bikin spesial. Ini.
Pakai kertas nasi nih. Dan ini adalah alasan kenapa dia pakai kertas nasi. Kenapa menggunakan kertas nasi?
Karena kalau pakai mangkuk aja nggak cukup. Lihat aja tuh isiannya sampai tumpah-tumpah.
Ini makan toppingnya itu udah ngabisin 5 menit sendiri tuh.
Bubur sampai ketutupan topping, bro. Kita coba dulu, ini bubur sampai susah kita cari.
Saya to the point ya, langsung aja kita ngomong harganya. Ini sebanyak ini harganya berapa?
Rupiah porsi yang biasa. Kalau mau yang agak makin penuh, kalau masih kurang kenyang segini.
Juga udah banyak banget pol. Dan ada satenya. Ini 2.000-an aja. Ini buat yang tim bubur diaduk.
Mohon maaf nih, ngaduknya susah bos. Saya juga sebenarnya biasa diaduk, cuman ini susah. Jadi
Saya jadi tim bubur tidak diaduk dulu. Bubur
Hingga 32 tahun karena memanjakan pelanggannya dengan harga murah dan porsi banyak. Dalam sehari, bubur yang berjualan di kawasan Jalan Sudirman ini bisa menjual hingga 200 porsi loh. Tapi perjalanan saya masih belum berakhir, saya akan kasih Anda rekomendasi kuliner lain yang juga enak dan
Kita akan bikin dulu.
Selain bubur tadi, mie ayam di kawasan Jalan Ciledug Raya.
Larangan Utara, Tangerang, Banten ini juga nggak pelit toppingnya.
Ayamnya untuk topping di mie satu kuali.
Ini isi juga banyak, 40 kilo.
Itu juga kadang untuk sehari kurang.
Selain topping ayam, bakso, pangsit, dan mie-nya juga diolah sendiri.
Yang spesial udak-udakannya di sini ini kebut banget.
Ini sekali bikin tuh nggak buat 2-3 porsi, ini bikin untuk 40 mangkok.
Karena sehari ini bisa habis lebih dari 1.000 porsi.
Itu kalau lagi hari biasa, kalau lagi hari libur, ya 1.500 porsian lah.
Saya pesan ini ada mie yang lengkap dengan bakso dan juga pangsitnya.
Dan kalau datang pas pagi hari, pas dia buka sekitar jam 7-an.
Ini masih bisa dapat tulangan.
Gede, kayak dapat ekstra.
Hmm.
Mie aja udah gurih.
Kita
Di luar ekspektasi saya. Saya pikir awal itu bakal kecap banget rasa si ayamnya, tapi enggak.
Ini rasanya tuh cenderung kuat di gurih.
Dan di ladanya itu kuat.
Kalau mau tambah tulangnya, ya gratis tuh.
Selama masa pandemi, pemilik kedai mie ayam membatasi pengunjung makan di tempat.
Dan lebih menyarankan dibungkus atau dibawa pulang.
Nah, mantep kan kuliner topping melimpahnya?
Rian Fernando, Dwi Agung, CNN Indonesia.